hari ini raka ada di sini enggak ya itu dia raka
udah lama juga aku enggak lihat dia melihat dia dari jauh seperti ini
You sebagai dokter, you mesti kasih servis dong, you. Aku masih ada kerjaan lain, Tante. Hari ini Raka
Kamu apa lagi sih, Sat?
Aku tahu sekarang kenapa sikap kamu berubah sama aku, Ayah.
Kamu tuh salah paham sama aku, tau gak?
Kamu salah sangka sama aku.
Aku sama sekali nggak ke hotel itu sama cewek itu.
Aku waktu itu nolongin karena cewek itu pengen jatuh.

Tolongin aku bawa ke kamar.
Kenalan juga enggak.
Ya udah lah, Sat, udahlah.
Apa pun yang kamu lakuin sama perempuan itu.
Kamu mau ngapain, kamu ada urusan apa, itu kan bukan urusan aku, Sat.
ya jangan gitu dong aya
Ya memang bukan urusan aku kok. Anu.
Tapi itu bikin aku sadar.
Kalau kita tuh memang beda.

ya kita memang beda ya kita memang beda
Sih?
Minta kamu jangan deketin aku lagi.
salah paham lagi kan
Lagi kan?
Udah susah dapetin kepercayaan.
Kamu, Ayah.
Sekarang kamu hilang lagi dari aku.
Kenapa bisa
Gini sih?
Kenalan juga enggak kok.
Ampun.
Kayaknya ada yang lagi patah hati nih.
Ngapain?
ngapain lo di sini
Ya.
Sok galak deh lo.
Gue tahu lo pasti lagi sedih kan?
Bawa cewek masuk ke kamar hotel.
Wah, ini jangan-jangan nih lo nih ya, ha?
Berarti lu jebak gue, hah?
Lu jebak gua terus lu panggil ayah supaya ngeliat itu.
Kalau iya emangnya kenapa?
Tuh akibatnya kalau udah pernah ngatain gue.
Lo udah pernah ngehina gue.
Sekarang kita sama.
Lo juga ditinggalin sama orang yang lo cintai.
Bahkan sebelum dia jadi pacar lo.
Kasian banget sih lo.
Nenek lampir bener ya.
Lampir itu namanya.
Kita langsung breakfast meeting sama Mr. Schmidt.
Dia landing dari London besok pagi.
Aduh, ini gimana?
Ayang jatuh tadi sakit kaki.
Tapi kenapa kepala I sekarang sakit?
Apa karena kompilasi?
Jangan-jangan I kepentok lantai juga tadi.
Mama. Mesti periksa kepala ayah juga.
Resepnya. Sementara nanti tante pakai tongkat dulu ya.
Aduh, you ini gimana sih?
You kasih resep sama I.
Bukannya lu langsung ambil aja.
You ke apotek kasih sama I. You.
You nggak lihat kaki I udah bengkak, sekarang kepala I pusing.
You nggak profesional you sebagai dokter you.
You mesti kasih servis dong, you.
Aku masih ada kerjaan lain, Tante.
I nggak ngerti deh, I.
Gimana kalau you dapat pasien yang nenek-nenek yang lebih bawel daripada I, baru you.
Tampang you tampang sedih lagi you.
You kalau sedihin I yang jatuh, you nggak apa-apa.
Jangan sedihin kakak you.
Ini I jatuh nih bengkak.
You nggak lihat nih kaki I jadi segede gajah begini.
Kamu tuh salah paham sama aku, tau gak?
Salah paham maksudnya.
Salah sangka sama aku.
Aku sama sekali nggak ke hotel itu sama cewek itu, Ayah.
Aku waktu itu nolongin karena cewek itu pengen jatuh.
Aku tolongin, aku bawa ke kamar.
Harusnya kan aku nggak sedih.
Satria itu bukan siapa-siapa aku kok.
Tapi kenapa aku nggak bisa berhenti nangis ya?
Ya itu pasti hanya karena aku takut dibohongin lagi sama Satria.
Gue sama Talita emang udah tutup buku.
Tapi kenapa sih tiap kali aku ngeliat dia,
Hati gue langsung berasa seperti kesayat-sayat.
Kau masih sedih karena Satria itu?
Kamu sedih karena Nontalita.
Sekarang kita berdua lagi sedih ya.
Ibu yakin udah mau kerja?
Ibu nggak mau istirahat dulu aja?
Kalian keluar deh.
Saya banyak kerjaan.
Cepetan, bergerak, cepat.
Kok amplop ini ada di sini?
Pasti Sita yang masukin ke tasku.
Padahal udah sengaja aku tinggalin di rumah sakit.
Di dalam amplop coklat ini.
Ada foto orang yang menculik anak ibu.
Kalau kita bisa menemukan orang itu.
Kita bisa mengetahui keberadaan.
Sekarang.
Ya.
Ini buat.
Kamu pulang sekarang ya.
Mama kenapa sih?
Udah deh, nanti Mama ceritain.
Kamu pulang sekarang. Ngapain kamu pakai telepon-telepon Raka? Tutup, tutup. Kamu pulang sekarang.
Mak.
Apa, Raka?
gak tau tuh mama aneh
Kamu ikut aku ke rumah ya.
Dalam 1 jam lah kurang lebih.
Saya telepon lagi nanti ya. Ibu.